Kok lo malah bilang makasih ke Pak Billy?
Kan jelas-jelas gue yang udah bantuin lo.
Bilang makasih ke gue dong.
Usus goreng, jangan cuekin gue dong.
Ya cukup bilang makasih emang susah.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kau bukan koki sini kan?
Saya tuh kenal semua karyawan saya di sini.
kamu ada yang sih
Udah saya duga dari tadi nih.
Bikin kacau lagi nih.
Maksudnya apa ganggu saya interview sama ibu tadi?
Ya maaf, Pak.
Ya saya terpaksa nyamar jadi koki.
Ini untuk kebaikan semua kok, Pak.
Terus maksudnya apa sih? Nggak ngerti.
Pak, bukan ngelarang.
Papa jangan terima deh ibu-ibu yang tadi.
Demi kebaikan semua.
Pak. Pak, Pak, Pak.
Ibu yang tadi ngelamar kerja jadi kasir.
Jangan diterima ya, Pak.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Ini ada apa sih? Jelasin, jelasin ke saya.
Kenapa saya nggak boleh nerima ibu itu?
Gak usah diterima.
Lamaran kerjanya ya, Pak ya.
Tapi kalau penjelasan kalian nggak masuk akal ya.
Dengan pendirian saya akan terima ibu itu.
Jadi gini, Pak.
Ibu yang tadi Bapak wawancara itu.
Terus kenapa kalau ibu kamu?
Kamu malu kerja di sini?
Oh enggak, Pak.
Saya nggak malu kerja di sini.
Saya justru bersyukur dan berterima kasih banget.
Karena Bapak menerima saya dengan baik di sini.
Ngelarang ibu kamu untuk kerja di sini.
Jadi ibu saya emang nggak tahu kalau saya kerja di restoran ini.
Saya harus ngerahasiain semua ini dari ibu.
Karena saya nggak mau ibu saya kecewa.
Kalau sampai ibu tahu.
Beasiswa saya dicabut di kampus.
Dan saya harus kerja cari uang.
Dan ibu saya nggak tahu itu.
Ibu kamu itu masuk dalam kriteria.
Kasir yang saya mau.
Saya nggak mau ibu saya tahu.
Nanti ibu saya sedih gara-gara ini.
Saya punya penawaran yang bagus.
Saya akan bekerja jauh lebih rajin.
Berkali-kali lipat lebih rajin deh.
Bahkan lebih rajin dari saya kerja sekarang.
Bapak turutin kemauan usus.
Kenapa sampai beasiswa kamu itu dicabut?
Kalau kamu nggak bisa ngejelasin kenapanya.
Saya akan tetap terima ibu kamu.
Untuk jadi kasir di sini.
Dengan pendirian saya.
Saya bisa jelasin sama Bapak.
Saya salah, Pak.
Karena saya harus kenal.
Dari cewek yang punya pengaruh yang besar di kampus saya.
Si cewek itu cemburu sama kamu.
Dan minta pihak kampus.
Untuk mencabut beasiswa kamu.
Berarti bapak-bapak tadi.
Itu bapak dari cowok.
Yang kamu maksud?
Jadi Bapak mau kan, Pak?
Menolak ibu saya.
Tapi saya butuh kasir.
Saya minta tolong Bapak jangan terima ibu saya ya, Pak.
Saya nggak diterima kerja, Pak.
Jadi tadi manajernya bilang kalau saya tuh umurnya nggak muda lagi.
Jadinya saya nggak bisa memenuhi kriteria yang dibutuhkan sama restoran itu.
Ya udah, Bu Nawang yang sabar ya.
Ya mungkin memang bukan rezeki saya untuk kerja di restoran itu.
Gak apa-apa kok, Pak.
Better kita pergi aja dari sini.
Oke, saya nggak tega lihat Bu Nawang sedih terus kayak begini.
Ya. Saya anterin Bu Nawang cari kerja yang lain ya.
Pak Regar, mendingan sekarang Pak Regar ke kampus ya.
Saya bisa kok cari kerja sendiri, Pak.
Aduh, tenang aja Bu Nawang.
Take it easy.
Asisten dosen.
Banyak, ada 6.
Ya, jadi tenang aja.
Iya, Pak Regar.
Mari Pak Regar.
Kenapa sih usus goreng?
Ya tadi ibu tuh nengok ke sini.
Masa lo gak liat sih?
Ya terus kenapa diem aja?
Kalau kita ketahuan gimana?
Gue penasaran aja, usus goreng.
Ibu kenapa kelihatannya sedih banget coba gak diterima kerja di sini?
Ibu kan udah kerja di kantor.
Apa ibu lagi sembunyiin sesuatu ya dari aku?
Lah usus goreng.
Kemampuan gue merayu itu sangat amat hebat.
Lo tahu Pak Billy itu di tengah interview yang sangat-sangat intens.
Tapi buktinya apa?
Gue bisa kan ngajak dia keluar dari ruangan.
Selesai semua masalah.
Gimana? Keren gak gue? Eh?
Kok gue gak denger suara apa-apa ya?
Kok nggak ada?
Makasih, Pangeran Tampan.
Saya mau bilang terima kasih banyak.
Karena saya nggak tahu gimana jadinya kalau Bapak terima ibu saya kerja di sini.
terima kasih banyak ya pak
Lain kali kalau misalnya ada apa-apa, kamu nggak perlu sungkan cerita sama saya.
Jangan sampai ada kejadian kayak tadi.
Udah lanjut kerja.
Iya Pak, makasih.
Eh, usus goreng.
Kok lo malah bilang makasih ke Pak Billy?
Kan jelas-jelas gue yang udah bantuin lo.
Bilang makasih ke gue dong.
Jangan cuekin gue dong.
Ya cukup bilang makasih emang susah.
Gue bukannya pamrih, usus goreng.
gue tuh cuma malu
Makasih udah buat hidup gue jadi berantakan.
Gara-gara gue, hidup lo jadi berantakan.
Gue janji, gue bakal memperbaiki keadaan ini.
Hidup gue baru bisa tenang.